Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Sukabumi akhirnya menemukan pihak yang membuang kantong mayat ke sungai.
Dari hasil investigasi, kantong mayat tersebut berasal dari RSUD R. Syamsudin yang membungkus jenazah suspek COVID-19.
Keluarga korban yang melakukan penolakan dimakamkan dengan prosedur protokol COVID-19.
Akhirnya membongkar pemulasaran jenazah rumah sakit dan membuang kantong mayat tersebut di sungai.
Satgas telah berkoordinasi dengan pihak kepolisian dan Dinas Lingkungan Hidup untuk memusnahkan kantong mayat tersebut dengan cara dibakar.
Pihak Satgas mengakui adanya miskomunikasi yang terjadi antara pihak RSUD R. Syamsudin dengan pihak Satgas.
Namun, pihak Satgas menyayangkan.
Pihak keluarga korban yang membongkar pemulasaran protokol pemakaman yang dilakukan karena berisiko menularkan.
Terpaksa diizinkan ya, terpaksa diizinkan pulang dengan syarat tidak boleh dibuka, langsung dimakamkan, tidak ke rumah dulu. Nah, begitu sudah keluar rumah sakit, begitu kan kadang-kadang pasien ataupun warga keluarganya itu tidak mengikuti kaidah itu.
Sebelumnya, warga Kampung Cikareo, Kota Sukabumi digegerkan dengan penemuan sebuah kantong mayat berlogo RSUD R. Syamsudin, Kota Sukabumi di Sungai Cipelang.
Penemuan ini terjadi pada hari Rabu lalu saat beberapa pemuda kampung setempat sedang melakukan bersih-bersih sungai dari sampah.
Kantong mayat berwarna putih ini ditemukan tersangkut di bebatuan sungai dan tidak diketahui dari mana asalnya kantong mayat ini.
Dari hasil swab yang dilakukan, diketahui bahwa jenazah yang kantong mayatnya dibuang ke sungai adalah positif COVID-19.
Satgas langsung melakukan tracing dan tracking kepada keluarga dan pelayat yang hadir pada saat kejadian.
Rencananya, seluruh satgas kecamatan akan dikumpulkan bersama dengan seluruh rumah sakit yang ada di Kota Sukabumi.
Untuk melakukan koordinasi yang tepat dalam menghadapi masalah penolakan terhadap pasien suspek yang meninggal dunia akibat COVID-19.
Ahmad Fikri, Sukabumi.